Kepala negara meminta seluruh gubernur, bupati, dan wali kota.
Untuk memastikan ketersediaan obat-obatan.
Alat kesehatan, serta tabung oksigen.
Bagi pasien COVID-19 yang membutuhkan penanganan intensif.
Saya juga minta kepada seluruh gubernur, bupati, dan wali kota.
Baik yang berada di Pulau Jawa dan Pulau Bali.
Maupun yang di luar Pulau Jawa.
Semuanya untuk terus turun ke bawah.
Mengecek lapangan, mengontrol kesiapan-kesiapan.
Baik itu obat-obatan.
Baik itu alat-alat kesehatan.
Baik itu tabung-tabung oksigen.
Dan juga tempat-tempat isolasi.
Yang selalu dan harus dipersiapkan.
Sementara pada Rabu malam pukul 22.
Waktu Indonesia Barat, Presiden Joko Widodo.
Ditemani Menteri PUPR dan Kepala BNPB.
Sekaligus Ketua Satgas COVID-19.
Meninjau kesiapan rumah susun Pasar Rumput.
yang akan dijadikan sebagai tempat
Yang akan dijadikan sebagai tempat.
Isolasi mandiri bagi pasien COVID-19.
Dengan kategori gejala ringan.
Maupun tanpa gejala atau OTG.
Total ada 8.010 tempat tidur.
Dari tiga tower yang disiapkan.
Yang nantinya diperuntukkan.
Untuk menampung pasien COVID-19.
Presiden menjanjikan bahwa
Dalam waktu 2 hingga 3 hari ke depan.
Rusun Pasar Rumput sudah bisa digunakan.
Untuk merawat pasien.
Tim Liputan.